Pasukan khusus Taifib menerima brevet keparaan.
Untuk disiapkan sebagai pasukan khusus dalam pengamanan wilayah timur Indonesia.
Kemampuan seorang pasukan khusus Taifib setara dengan 35 pasukan biasa.
Mereka mampu menginfiltrasi musuh melalui tiga media langsung.
Yaitu udara, darat, dan laut.
Inilah persiapan ke-35 siswa pasukan khusus Taifib.
Dalam aksi terjun payung atau free fall di markas Komando Skuadron 400 Puspenerbal Juanda, Surabaya.
Aksi terjun payung ini merupakan syarat untuk mengambil brevet keparaan.
Sehingga mereka dapat menjadi pasukan khusus Taifib TNI Angkatan Laut.
meski baru melakukan penerjunan sebanyak tiga belas delapan belas kali
namun tiga puluh lima siswa pasukan khusus taifib menerima brevet keparaan
Namun 35 siswa pasukan khusus Taifib ini mampu terjun hingga mendarat dengan sempurna.
Dengan kesempurnaan mendarat dalam terjun payung atau freefall ini.
Dipastikan para siswa pasukan khusus Taifib ini akan dapat menginfiltrasi pasukan musuh dari udara secara langsung.
Anggota pasukan khusus Taifib ini dipilih melalui berbagai tes yang berat.
Dan telah menempuh pendidikan selama kurang lebih 9,5 bulan lamanya.
Dengan kemampuan yang setara dengan 35 pasukan biasa.
Pasukan khusus Taifib ini.
Nantinya dapat langsung ditempatkan untuk menjaga kesatuan negara Indonesia.
Khususnya di wilayah timur dengan diresmikannya Markas Komando Armatim 3 di Sorong, Papua.
Setelah menerima brevet keparaan.
Ke-35 siswa ini akan langsung menerima pendidikan intelijen.
Sehingga semakin menambah kemampuan pasukan khusus Taifib.
Untuk dapat menginfiltrasi lewat tiga media.
Yaitu darat, laut, dan udara.